Kang Emil tadi mau menunjukin hobinya Kang Emil melukis.
Nah, yang mana nih Kang dari sekian banyak
Satu dari seratusan lukisan.
Jadi, nah, waktu COVID itu kan stres ya.
Betul. Biasa ngurus segala urusan.
Tiba-tiba Di rumah. Di rumah.
Nggak boleh ke mana-mana, mengkoordinasikan COVID, COVID, COVID, COVID selama 2 tahun.
Akhirnya stres saya channelkan dua.
Satu melukis, dua olahraga.
Berenang badminton.
Nah, ini lukisan, saya senangnya abstrak gitu ya.
Ini tentang keluarga.
Bu Cinta, Eril almarhum.
Nggak nyusul si Arthur.
Nah, kalau di belakang ini.
Lebih dari rasa sayang.
Dia ngirimin lukisan, foto.
Karya seni. Yang paling favorit
Mana, Kang? Ini sih ya, Kang.
Bagus semua ini juga lukisan bagus.
Mau bikin karya lagi nggak sih, Kang? Terus.
Terus, masih terus.
Itu jadi hobi baru dan modal pensiun juga.
Lalu Kang, kalau berbicara mengenai lukisan,
Seorang Ridwan Kamil.
Lukisan Jawa Barat dan Indonesia seperti apa nih, Kang?
Jadi kayak gini Indonesia nih.
Tapi pas dilihat.
Adem karena Tunggal Ika.
Jadi kalau melukis Jawa Barat.
Semua warna ada.
Tapi dijadikan satu kesatuan.
Yang maha indah.
Oleh sebuah estetika.
Itu Indonesia dan Jawa Barat.
Pemindahan ibu kota.
IKN. Nah, Kang Emil juga diminta.
Masukan nggak sih, Kang?
Pernah dulu saya memberi masukan ke Pak Presiden.
Sebelumnya. Saya juga.
Perencana tata kota ya.
Saya hanya mengingatkan, Pak.
Jangan luas-luas ya, karena penduduknya kan sedikit.
Kalau daerah terlalu besar.
Produksi sedikit nanti nggak ada orang.
Yang jalan kaki, ke mana-mana harus naik mobil.
IKN yang dibangun sekarang.
Kayaknya sudah dikecilkan.
Kayak baju lah, kegedean aneh.
Betul nggak? Kekecilan juga nggak enak. Juga
Maka kota pun begitu.
Seperti baju ukurannya harus pas.
Itu pasti, Kang.
Masih motor klasik karena hobinya.
Jawa Barat luas.
Mana-mana naik motor itu kan ada angin segar ya.
Itu bikin rileks.
Terus naik motor bisa berhenti, maaf ya.
Pak Gub, tahan dulu.
Kemudian naik mobil listrik.
Mobil listrik. Karena sebelum Pak Jokowi mengeluarkan
Gubernur Jabar 2 tahun lalu udah pakai mobil listrik.
Kepemimpinan Kang Emil ini agak santai.
Agak santai tapi estetik, tapi target tercapai.
Berarti sersan ya? Sersan.
Santai. Kang Emil banget ini ya berarti.
Siap. Kang, ini bisa diceritain, Kang.
Taman sejarah sambil bermain.
Belajar sejarah, ada sejarah.
Wali Kota Bandung, sejarahnya terbentuk.
Bandung Masa Depan, ada.
Bung Karno, semua ngumpul di sebuah
Taman. Jadi taman tidak hanya
Estetika penghijauannya aja.
Tapi ada ilmunya. Pulang dari sini.
Dulunya tempat parkir. Tempat parkir.
Ada transaksi narkoba.
Pernah ditangkap di sini sekarang.
Dibikin indah seperti ini. Saya suka.
Dulu waktu wali kota disebut Wagiman.
Apa tuh, Kang? Wali kota gila taman. Nah,
Nah, Kang Emil ini suka ada.
Kos-kos yang mendadak seperti itu ya.
Atau singkatan-singkatan. Coba ditantang, Kang.
Wajah itu jangan.
Hanya diedit tapi juga.
Dirawat. Kan era hari ini.
Medsos. Jadi kalau
Lihat cewek biasa ya di edit.
Jangan percaya wajah di medsos.
Hutan semua.
Berarti aku ini lebih baik di
Ini mah udah aslinya cantik, alhamdulillah. Ya, makasih loh, Kang ya.
Insya Allah suatu hari skincare ditanggung BPJS.
Kita lanjut lagi nih ke Balai Kota kali ya, Kak. Cincang keling aja. Oh.
Masuk ke nasional juga.
Ke nasional itu sederhana.
Kalau terbuka, bismillah.
Nggak ada masalah, karena kan saya opsi-opsi.
Melanjutkan masih ada ya.
Politik bukan matematik.
Jadi tugas saya sekarang.
Ketemu Pak Prabowo.
Sempat diundang oleh Pak Zul.
banyak perubahannya sih ya
apa dalam segi
perubahan tata kota
itu memang banyak perubahan ya

Tata kota gitu memang banyak perubahan.
Ya. Itu untuk di Kota Nah, kalau ketika jadi gubernur ada yang berubah nggak di Jawa Barat? Iya, betul. Kayaknya enggak ya.
Tentunya ada perubahan ya kan.
Kota Bandung menjadi lebih baik.
Tidak dipungkiri ada juga beberapa kekurangannya.
Gitu. Jadi gubernur itu gimana nih, Pak?
Apa yang beda dari
Saya tidak begitu.
Jadi karena satu dan lain hal gitu.
Sepanjang ini sih saya lihat dari.
Dari warga juga banyak yang.
Senang juga gitu kan.
Hasil pembangunannya juga ada.
Ya balik-balik lah ya.
Kekurangan kelebihannya pasti ada lah gitu.
Perbedaan mah nggak ada ya.
Tetap sama aja.
Tapi yang jelas.
Banyak perubahan, lebih tertata aja kotanya.
Betul. Ketika jadi gubernur Jawa
Ada nggak sih perbedaan dari masa sebelumnya Ahmad Heryawan ke Ridwan Kamil?
Ya, balik lagi seperti yang tadi saya bilang.
Kayak ya, kayak trotoar diperhatikan.
Pejalan kaki diperhatikan.
Saat jadi wali kota sih sangat terasa ya.
Kota Bandung sendiri.
Banyak banget perubahan-perubahan yang.
Bapak Ridwan Kamil.
Dari mulai sarana, prasarana, dan
Memang kegiatan-kegiatannya pun.
Sangat positif sih menurut saya.
Dan memang Bapak Ridwan Kamil.
Juga memang dekat sekali ya sama warganya.
Dilihat dari Instagramnya juga kan.
Aktif gitu ya.
Dan kalau misalnya saat jadi gubernur pun.
Tidak jauh berbeda sih sebenarnya.
Beliau juga masih.
Warga Bandung pun.
Sebenarnya tidak merasa kehilangan gitu.
Walaupun beliau menjadi gubernur.
Merata lah gitu ya.
Kebijakannya segala macamnya yang saya rasakan.
Kang Emil, ini kan masa.
Jabatan Kak Emil.
Tinggal setahun lagi. Iya, nggak kerasa. Nggak kerasa.
Ya Kang ya, 4 tahun.
Menjadi orang nomor satu.
Di Jawa Barat. Apa sih, Kang?
Karya-karyanya atau hal.
Pencapaian yang paling.
Berkesan atau momentum banget, Kang?
Ya, kan kalau.
Pemimpin itu kan semua.
Dan semua urusan itu.
Ada yang menarik minat warga.
Ada yang tidak, ada yang viral, ada yang.
Tapi semua urusan dikerjakan.
Nah, satu ukuran.
Yang menurut saya pencapaian adalah.
Ada 360 penghargaan.
Dalam 4 tahun ya.
Penghargaan per tahun.
Di semua bidang.
Perencanaan pembangunan terbaik.
Dari Bappenas kan.
Kemudian investasi nomor satu, ekspor.
Terbesar dan lain-lain. Tapi.
Dari semua itu.
Ada satu yang saya banggakan karena saya gubernur.
Di wilayah yang banyak desanya.
Nah, waktu saya.
Masih ada seribuan.
Seribuan desa tertinggal, sangat tertinggal.
Ribu itu. Iya. Sekarang.
Sekarang sudah nol. Nol dari 1000 nol.
Saya dapat penghargaan dari pemerintah.
Pusat dalam 4 tahun.
Menghilangkan dengan program.
Segala rupa 1.000 desa.
Tertinggal, terbelakang, sangat tertinggal.
Sekarang sudah nol.
Nah, itu pencapaian.
Terbesar menurut saya.
Sehingga Jawa Barat.
Sekarang kalau di general check up gitu ya.
Ekonomi di atas.
Nasional, inflasi terjaga.
Satu ya, 5 tahun berturut-turut.
Kemudian ekspor terbesar.
Indeks kebebasan pers.
Nih mungkin CNN. Itu juga.
Ranking 29, sekarang sudah ranking 2.
Kemudian ada indeks demokrasi.
Dan tadi yang paling dibanggakan.
Bagi saya adalah.
Desa yang sudah tertinggal, sangat tertinggal.
Menjadi lebih maju.
Kemiskinan juga turun prosentasenya.
Walaupun sempat naik di Covid.
Pengangguran juga turun.
Jadi secara umum lagi bagus.
Jadi kita rawat aja.
Kalau Kang, dalam setahun ini.
Ada pencapaian baru nggak atau
Gebrakan lagi nih dari Kang Emil.
Oh, tahun ini.
Ada dua pekerjaan fisik.
Yang akan diresmikan.
Satu Masjid Agung Jawa Barat ya.
Bulan depan, bulan Desember.
Akan ada gaungnya.
kan kira kira begini

Pariwisata di danau.
Di Sumedang juga.
Akan menjadi pencapaian.
Ada jalur tol.
Tambang di Parung Panjang.
Ya, akan kita mulai. Ya.
Tadi ada ratusan kegiatan-kegiatan.
Secara fisik besar dan sekelas.
Indonesia itu Masjid Raya.
Atau Masjid Agung Al Jabar di.
Berarti udah puas belum sih, Kak?
Ini kan pencapaiannya luar biasa ya, Kang.
Dari yang 1.000 desa tertinggal bisa jadi nol.
Dalam waktu cukup singkat, 4 tahun.
Udah cukup puas atau memang masih?
Ya nggak mungkin puas ya.
Kenapa? Karena pembangunan itu.
Pada saat kita beres ke satu titik.
Untuk naik ke titik lain.
1.000 nih hilang nih, desa sangat tertinggal.
Dari sangat tertinggal menjadi desa mandiri yang bintang 5.
Berarti kan tantangan lagi.
Jadi pembangunan itu nggak pernah berhenti.
Misalkan Pak Jokowi pun ya.
Apakah 2024 selesai Indonesianya?
Sudah luar biasa.
Kan masih ada PR-PR.
Maka nanti dilanjutkan lagi oleh.
Kepemimpinan nasional yang lain.
Nanti ini beres, lanjut lagi.
Jadi sebenarnya nggak ada kata berhenti.
Oh Kang, menarik nih Kang.
Dari berbagai survei.
Pilgub di Jabar, Kang Emil nih.
Artinya apakah mau
Atau pindah provinsi?
Atau ada arah lain nih, Kang?
Punya banyak pilihan.
Kalau lanjut Gubernur Jabar.
Tadi surveinya memang di atas 60 ya.
Jadi lebih mudah lah.
Ada juga, Pak, ke DKI aja. Ya.
Kita lihat karena keputusan.
Nggak bisa jauh-jauh hari.
Hal-hal begitu itu biasanya detik-detik.
Menjelang baru ada.
Termasuk ke nasional juga.
Ke nasional itu sederhana.
Kalau terbuka, bismillah.
Nggak ada masalah, karena kan saya.
Masih ada ya, tapi.
Ini rumusnya. Politik.
Tapi penuh dengan.
Dinamika-dinamika yang membuat.
Hasil akhir tidak selalu sama dengan.
Prediksi kan, contoh.
Pak Ma'ruf Amin. Nggak ada.
Baliho surveinya. Nggak ada di survei juga.
Tahu kan Allah takdirkan jadi pemimpin.
Kadang-kadang nggak selalu gitu ya, apa yang.
Disurvei hari ini sama dengan.
Hasil akhir tuh.
Di ujung masih banyak misteri lah.
Berarti bisa dibilang misteri ya, Kang ya? Misteri.
Kerja aja yang benar.
Kerja, kerja, kerja. Kayak Joko ini berarti ya.
Nah, rakyat itu kalau senang tuh gini, Nay.
Wagub nuhun, satu ada hashtag.
Nanti kita lihat ya, banyak lukisan.
Karena orang ingin ngucapin terima kasih.
Sayang dengan ada yang bikin lagu.
Ada yang bikin ngirim kue.
Nah, ada juga yang ngirim elektoral gitu.
Kalau kerja benar di era digital ya.
Kan mudah dicek.
Digitalnya kerja benar.
Bagi saya sama dengan kenaikan elektabilitas.
Tadi Kang Emil.
Bilang elektoral ya, dia memberikan elektoral.
Saat ini terupdate nih.
Di Jabar sendiri.
Berapa persen nih, Kang? Kalau 68%
Kemarin beberapa bulan yang lalu. Sekarang ini.
Nambah lagi atau gimana? Ya.
Dulu kan waktu mulai pilgub.
Saya menang hanya 30-an persen.
Dua kali itu signifikan.
Dan bagi saya teorinya sederhana lah.
Incumbent itu harusnya menang di atas 60%.
Kalau incumbent menang.
Di periode berikutnya di atas 60 berarti.
Terapresiasi dalam bentuk.
Udah ada yang.
Komunikasi mah ada.
Dan sebagai makhluk politik.
Kan komunikasi itu.
Jadi sebuah kesepahaman.
Jadi sebuah dukungan pencalonan.
Jadwalnya itu nggak bisa ditentukan.
Jauh-jauh hari. Jadi tugas saya sekarang.
Ketemu Pak Prabowo.
Kan begitu ya. Diundang Bu Mega.
Oleh Pak Zul.
Yang lain-lain juga.
Masalah nanti takdirnya gimana.
Pengen tahu sih Kang seperti apa nih komunikasi.
Dengan para calon-calon yang
Mungkin udah kita tahu.
Ada di bursa pencalonan.
Presiden dan juga wakil presiden?
Tahan dulu ya, Kang. Nanti kita akan sambung lagi.
Nih Kang, berarti Kang Emil di
Ya itu adalah bagus ya.
Bahwa nanti berbuah ke.
Politik, nah tadi.
Biasanya detik-detik terakhir.
Terjadi sebuah takdir ya.
Memilih berjodoh itu.
Tidak sesederhana keinginan.
Ridwan Kamil menjadi salah satu nama yang cukup.
Dikenal dan populer di kalangan masyarakat.
Setelah menjadi gubernur Jawa Barat.
Ridwan Kamil pun terus membangun komunikasi.
Politik untuk bisa maju dalam Pilpres 2024.
Dalam sejumlah survei, termasuk terakhir.
Atau SMRC, popularitas.
Nama Ridwan Kamil menduduki urutan keempat.
Di bawah Prabowo Subianto, Ganjar Pranowo,
Dan Anies Baswedan.
Saidiman, peneliti SMRC,
Menilai dengan posisi tersebut.
Ridwan Kamil berpeluang menjadi calon kuat.
Bakal calon wakil presiden pada
Dan dia disukai 8.
Ini saya kira tertinggi.
Di antara tokoh-tokoh yang ada.
Jadi tingkat penerimaan publik.
Sangat kuat terhadap Ridwan Kamil.
Nah, saya kira ini modal dia yang
tingkat kedisukaan atau likability.
Karena itu menunjukkan tingkat
Karena nanti kalau dia maju.
Sebagai cawapres misalnya.
Umumnya publik akan tahu namanya.
Hasil serupa juga muncul.
Dari simulasi elektabilitas.
Calon presiden yang dilakukan
Hingga 13 Agustus.
Politik dan Perubahan CSIS.
Arya Fernandes mengatakan.
Nama Ridwan Kamil menduduki urutan keempat.
Sehingga peluang Ridwan Kamil menjadi
Dalam simulasi 14 nama,
Pak RK di angka 16,
Di atasnya ada Pak Anies.
Pak Prabowo dan Pak Ganjar.
Ya. Nah, dalam simulasi 7 nama,
Tapi di atasnya Pak Ganjar.
Masih di urutan pertama.
Lalu Pak Prabowo dan Pak Anies.
Itu terbuka karena
Beliau punya tingkat
Elektabilitas yang tinggi.
Dibandingkan cawapres lain.
Tentu tidak semudah itu.
Partai-partai koalisi bisa menerima RK.
Namun Arya menilai.
Meski elektabilitas Ridwan tinggi.
Ridwan Kamil harus segera.
Bergerak cepat menentukan koalisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kami kalau berkomunikasi itu kan.
Suka diterjemahkan ya.
Sebagai A, B, C gitu.
Padahal kan itu mah.
Sesama manusia kan.
Ngucapin ke Mas Ganjar.
Ngucapin ke Pak Prabowo.
Dan lain-lain ya, kira-kira begitu.
Diskusi politik kan akhirnya.
Tapi kan saya juga menghormati Pak Prabowo.
Ngucapin ulang tahun spesial.
Saya kan jarang-jarang tuh kan.
Mudah-mudahan artinya Pak Prabowo.
Banyaknya ketemu dengan saya juga.
Nah, jadi poinnya sama.
Kita kan co-chair di Urban 20.
U20 kan begitu.
Dengan Mas Ganjar banyak irisan-irisannya.
Terakhir dengan Pak Prabowo karena IPSI.
Rombongan kami terima.
Saya diundang ke Hambalang.
Harus rajin silaturahmi.
Kan tadi dengan.
Tidak ada salah.
Ya itu adalah bagus ya.
Bahwa nanti berbuah ke politik.
Biasanya detik-detik terakhir.
Terjadi sebuah takdir ya.
Agak santai ya.
Jadi ikhtiar ada.
Tapi nggak terlalu gimana gitu ya.
Sehingga kalau nanti ada takdirnya tadi.
Kalau enggak, enggak ada masalah kan.
Umur juga baru 50 kan.
Jadi dari sisi biologis juga masih panjang.
Kalau kan dari nama-nama tersebut sudah ada belum sih, Kang?
Yang memang terlihat tujuannya untuk meminang Kang Emil.
Belum, masih komunikasi biasa.
Lalu Kang ini.
Kan Anies tiba-tiba dijodohkan nih.
Nah, Kang Emil juga banyak kan dijodoh-jodohkan dengan Pak Ganjar dan yang lainnya.
Gimana nih Kang tanggapannya dijodohkan dengan berbagai nama-nama calon?
Paham satu rumus ya.
Penganten-penganten politik itu.
Nggak bisa milih pasangannya.
Semua rata-rata dikawin paksa.
Atau bahasa sopannya.
Semua rata-rata dijodohkan.
Jadi karena polanya begitu.
Maka saya belajar ilmu baru.
Mencintai setelah menikahi.
Mencintai setelah menikahi.
Setelah itu menang.
Misalkan wali kota Bandung.
Mulai belajar memahami.
Ke Mang Oded almarhum ya.
Wali Kota Bandung.
Dengan Pak UU.
Juga sama.
Dijodohkan oleh partai.
Suka ada ya.
Wali Kota Bandung dan Gubernur Jabar kondusif dengan wakil-wakil.
Di mana prosesnya tadi.
Tidak bisa memilih.
Dan feeling saya juga.
Memilih berjodoh itu tidak sesederhana keinginan calonnya.
Kalau saya mengatakannya gini.
Mending jadi gubernur dulu.
Jadi kan masih ada satu periode lagi nih.
Jadi kan khawatirnya masih ada tugas-tugas beliau yang masih.
Rencana-rencana beliau yang masih belum selesai.
Bisa selesai dulu lah gitu kan.
Saya yang melepaskan sih.
Terlalu bagus kerjanya saat ini.
Gitu. Apa sih yang dirasa bagus gitu dari Ridwan Kamil sampai nggak mau lepas?
Lebih tertata rapih.
Dari segi jalanan juga.
Banyak pohon-pohon sekarang.
Saya sih setuju.
Setuju jadi RI 2 ya.
Ya, sebagai warga Bandung sih bangga gitu ya.
Yang tadinya wali kota, gubernur.
Terus udah gitu naik level.
Dan menurut saya sih sangat pantas ya.
Karena dari mulai kinerja pun bisa terasa lah gitu ya.
Dan saya sih setuju sih.
Setuju, setuju banget.
Kang, ini kan di survei Poltracking.
Survei lainnya juga nama Kang Emil.
Jadi cawapres juga cukup tinggi ya, Kang ya.
Bulan Agustus kemarin.
Nah, berarti ini mau beralih ke RI 2.
Atau RI 1 nih Kang arahnya?
Masih misteri atau?
Masih misteri karena.
Ditentukan pada hari perjodohan, Mbak.
Kapankah hari perjodohan itu?
Itu kan nggak ketahuan.
Kalau hari perjodohannya masih jauh kan.
Saya mah berkesimpulan ya Mbak Nay.
Kerja aja yang baik.
Satu tahun sisa maksimalkan.
Nanti juga rakyat menyukai karena kinerjanya.
Dan dia akan memberikan elektabilitas itu.
Nah, elektabilitas nanti bisa dipakai.
Untuk apakah diperhitungkan.
Kita tidak tahu.
Angka-angka itu kalau saya alhamdulillah membaik.
Monitor pelan-pelan tapi.
Pasti ya Kang ya.
Kalau Kang ini kan.
Berarti memang sudah ada niat atau membuka.
Potensi atau peluang bergabung berkoalisi dengan
Ya, jadi memang saya sedang meniatkan.
Bergabung dengan partai.
Tertentu, hanya sedang menunggu waktu aja.
Kriteria apa sih, Kang?
Berarti bisa didengar ya sama partai-partai yang ingin meminang.
Pancasila yang pertama ya, Kang.
Tidak hanya jargon ya.
Jargon itu artinya.
Tapi harus dalam pembuktian praktek-prakteknya.
Menurut saya kita platform yang sangat Pancasilais.
Agar negeri kita lestari.
Timelinenya kapan, Kang?
Mudah-mudahan masih di tahun ini, Mbak.
nanti mana ya saya kasih tau
Tinggal 2 bulan lagi kan?
Antara bulan depan atau.
Berarti 2 bulan lagi ditunggu ya.
Kang, selain itu yang menarik nih Kang.
Bu Cinta nih.
Bu Cinta juga kan.
Kayak tadi aku lihat banyak.
Karena program doktor baru lulus.
Semakin sibuk ya berarti ya Ibu Cinta.
Saya ini sangat mendukung perempuan.
Sangat mendukung perempuan.
Bu Cinta itu ketua organisasi 8 organisasi.
Pramuka, PKK, Dekranasda.
Terus saya restui.
Untuk lulus S2.
Kemarin selesai lanjut S3.
Dan kemarin program doktoral kan.
Yang penting keluarga.
Saya, Zara, Arka tetap diurus.
Assalamualaikum, hari ini alhamdulillah.
Istri saya tercinta.
Lulus program doktor di Unpad.
Dr. Atalia Praratya.
Ya, Kang, berbicara mendukung perempuan.
Bu Cinta ini masuk ke bursa pemilihan wali kota nih, Kang.
Dukung berarti Kang?
Saya bagaimana Bu Cinta.
Sebutnya AA ya.
Saya pengen S3.
Nah, didukung sok.
Siapin, diapain, diapain.
Syaratnya pokoknya tetap ada waktu buat saya.
Buat Zara gitu.
Nah, urusan politik.
Belum ada kesimpulan.
Tapi Bu Cinta tahu.
Bahwa surveinya lumayan ya.
Sempat nomor satu lah. Betul.
Untuk wali kota Bandung di mana saya pernah berkiprah gitu ya.
Saya juga heran.
Karena Bu Cinta nggak pernah pencitraan.
Nggak pernah ngapa-ngapain.
Ya sibuk aja ngurusin Jawa Barat kan.
Ya memang pinter kan gitu ya.
Pintar ya cantik, alhamdulillah.
Jadi mudah-mudahan ukuran kapasitas ya.
Bukan karena dia istri Ridwan Kamil gitu.
Cum laude bulan, artinya.
Secara intelektualitas, kapabilitas ada.
Ngurusin 8 organisasi, berarti manajemen.
Waktu ngurusin masyarakat udah teruji.
Nah, belum ketemu.
Istiqorohnya aja.
Cuman kita bersepakat.
Berada di sebuah tempat.
Bu Cinta harus ikut dulu.
Jadi jangan, maaf ya.
Bu Cintanya di mana.
Ini harus satu begini.
Kecuali sayanya istirahat.
Giliran Bu Cinta.
Misalkan itu cara saya mendukung.
Biar bagi-bagi waktu.
Aku tertarik perannya Bu Cinta kayak besar.
Buat Kang Emil?
Tapi jangan dijawab dulu, Kang.
Oh, jangan jawab dulu.
Kita jawab di segmen lain ya Kang.
Udahlah, kehilangan anak itu titik.
Terendah, ujian tertinggi yang.
Nggak ada batasannya ya.
Jadi terhibur lah.
Mungkin itu cara Allah ya.
Memberikan penghiburan kepada.
Kami yang sedang bersedih.
Jadi semangat lagi ya Kang ya.
Ya akhirnya begitu aja.
Pokoknya hidup harus keren, harus manfaat.
Siap maju, Kang.
Insya Allah maju mah.
Gedung Pakuan lagi atau Istana Negara, Kang?
Kalau takdirnya istana.
Tadi Bu Cinta itu kayak charger ya, Kang. Berarti perannya
Makanya saya kadang-kadang ya.
Kalau pemimpin nggak punya pasangan atau nggak ada keluarga kan kayaknya nggak lengkap ya. Karena saya merasakan kalau stres ke mana kita?
Kita pulang, keluarga. Mau curhat ke siapa? Keluarga. Ke pasangan, ke keluarga kan. Pasangan.
Jadi apa pun masalahnya saya nggak pernah bawa masalah ke rumah.
Kalau sudah masuk pintu rumah, saya nggak ngomongin kerjaan terlalu banyak.
Pokoknya main aja sama Arkan gitu, sama Zara.
Misalnya lagi di ITB sekolah dan.
Nah, kalau sudah ketemu, tadi capek itu hilang.
Karena besok akan menghadapi rutinitas problematika yang sama.
Berarti harus ngecas lagi, di charge lagi.

sembilan tahun lima tahun diwale kota empat tahun di gubernur
Fisik harus saya jaga. Pikiran mental ya, juga. Mental, kewarasan, normalitas mental kan.
Itu mah datang dari keluarga.
Plus saya masih punya ibu kandung.
Kalau betul-betul mumet gitu ya.
Pasti ke ibu. Berarti peran perempuan benar-benar. Ya, dan
kalau sudah ketemu ibu namanya juga anaknya
Manjanya keluar ya, Kang?
Biasa ngapain yang manja? Oh. Walaupun berat.
Nasihat ibu sama.
Jangan sombong, jangan terlalu dengerin omongan orang.
Tetap pada jalan syariat Tuhan.
Gitu-gitu kan.
Terus manfaatkan kesementaraannya.
Nasihatnya luar biasa.
Itulah yang membuat akhirnya keluar rumah bekerja.
Itu penting ya, Kang.
Semuanya istri, ibu, anak.
Kayaknya Kang Emil tuh selalu kelihatan semangat, ceria.
Ada nggak, Kang, titik terendahnya seorang Kang Emil?
Kehilangan anak itu titik terendah, ujian tertinggi yang nggak ada batasannya ya.
Karena mana ya, saya kan eksis ini, hidup ini, berkarir, berkarya.
Buat anak.
Tiba-tiba Allah panggil, akhirnya saya memahami bahwa semua yang kita pegang, saya pakai, semua ini kan titipan.
Ada waktunya tidak bersama kita.
Kan ada pepatah tidak kenal maka tidak sayang.
Eril mematahkan itu.
Kita belum kenal, tapi semua sayang. Orang tidak kenal tapi orang sayang.
Jadi itu benar-benar jadi kenangan terindah sih juga.
Saya ke TikTok ya, hashtag Eril gitu.
Bukan juta lagi, miliar.
Obatnya apa sih, Kang? Arka ya, Kang?
1, 2, 3.
Cicak, cicak, ding, ding, ding. Diam, diam,
Dan seekor sapi.
Cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap.

Itu kayak lagi lucu-lucunya kan?
Takdir lagi.
Allah menyiapkan 2 tahun sebelumnya seorang bayi lucu untuk kami asuh.
Jadi pada saat saya lagi low point, lagi patah malam-malam, Arka kan polos ya.
Dia minta dipangku, minta cerita, ngajak sini belajar matematik, nama-nama binatang, hobi bahasa.
Jadi terhibur lah.
Mungkin itu cara Allah ya memberikan penghiburan kepada kami yang sedang bersedih.
Jadi semangat lagi ya, Kang.
Ya akhirnya begitu aja. Pokoknya hidup harus keren, harus manfaat.
Nah, kali ini bisa tebak siapa pengemudi mobil aplikasi saya?
Enggak deh, ini bukan mobil aplikasi, tapi mobil apa, Kang?
Mobil listrik disupiri kakaknya Afgan.
Kang Emil, Gubernur Jawa Barat.
Kapan lagi bisa disupirin sama Kang Emil keliling Bandung gerimis.
Sesuai aplikasi ya, jangan lupa bintang 5-nya.
Bintang 5 pasti Kang, 6 atau 7 Kang.
Kayak puyeng kan?
Kang ini.
Pesan-pesan nih Kang buat masyarakat.
kan ada mobilnya juga
Pokoknya kita harus jadi bangsa Indonesia yang dewasa dalam berdemokrasi.
Semua yang jadi pemimpin sudah Allah takdirkan, garis tangannya ada.
Kita lakukan fastabihul khairat demokrasi.
Jadi demokrasi yang berlomba-lomba dalam kebaikan.
Jangan ada black campaign, ada.
Kita fokus pada hal-hal yang menawarkan solusi.
Oke. Siap maju, Kang.
Majunya nih Gedung Pakuan lagi atau Istana Negara, Kang?
Kalau takdirnya istana, masa ditolak.
Kalau enggak Gedung Pakuan, alhamdulillah.
Karena memimpin pada hakikatnya sama saja.
Berarti politik itu adalah apa, Kang?
Politik adalah kemuliaan.
Kemuliaan dan juga misterius tuh situ. Dan.
Politik bukan matematik.
Apa yang diprediksi hari ini bagi saya ya.
Lebih baik begitu daripada dicuekin kan.
Artinya rakyat itu cinta sama pemimpinnya.
Gitu aja ukurannya sok.
Jadi ngukur pemimpin itu diajak selfie apa enggak? Iya, iya benar.
Kalau diajak selfie berarti dia ada apa, rasa cinta, rasa sayang.

Kayaknya posesif ya.
Gimana nih, Kang? Itu.
Ya, mereka akan mencoba.
Bagi saya ya, lebih baik.
Begitu daripada dicuekin.
Kan itu artinya rakyat tuh cinta sama pemimpinnya.
Ukur pemimpin itu diajak selfie apa enggak? Iya, benar. Kalau diajak selfie berarti dia ada.
2024 kan kemarin sempat penuh dengan perpecahan dan lain-lain. Kang Emil tuh Gimana mau melihat pemilu 2024? Duh, jangan lagi lah ya. Saya pokoknya cuma
Punya satu pesan kepada masyarakat Indonesia, pemirsa CNN, please jangan bertengkar urusan.
Satu, kita pakai filosofi dulu ya. Siapa yang akan jadi sudah Allah tentukan, sudah ada garis tangan.
Sudah tertulis di kitab ketetapan namanya Lauhul Mahfuz. Jadi, nah, makanya berlomba-lombanya tuh.
Dalam kebaikan seperti.
Kita berlomba di PON. Jadi berprestasi aja jualannya kan. Jangan bertengkar karena siapa
Yang akan jadi pemimpin sudah Allah tentukan, sudah ada garis tangan, sudah tertulis di Lauh.
Mahfud dan sebagainya. Harus kayak PON, ya, saling berprestasi, gitu kan. Boleh saling smash sedikit.
Saling sliding, tapi setelahnya salaman lagi, setelahnya ngopi bareng lagi. Nah, itu yang harus.
Bahwa pemilu itu perlakukan seperti perhelatan rutin 5 tahunan, jangan dibikin baper kan begitu.
Dan mudah-mudahan Allah memberikan pemilu yang damai, tidak banyak bertengkar, tidak banyak.
Polarisasi atau politik identitas yang berlebihan. Kang, ini pesan dong Kang buat anak muda nih Kang.
Kan banyak yang KDRT, terus juga biar anak mudanya itu jangan menua tanpa karya kalau nggak salah gitu.

Buat anak muda, jadilah anak muda yang cerdas, bisa bersaing kan, dan peduli karena
Indonesia ini negeri indah tapi masih banyak masalah. Berkarya, turun tangan, jangan lepas tangan, berinovasi, bukan mencaci.
Jadilah manusia yang bermanfaat, karena sebaik-baiknya manusia adalah manusia yang bermanfaat untuk masyarakat. Amin. Makasih Kang Emil. Sama. Kalau nanti pensiun, aku berdiri aja di jalan tadi. Terus orang kan minta foto, 5.000, 5.000. Iya. Itu si hantu itu.
Sebulan 7 juta. Oh iya, Kang? Iya, dari cuman berdiri nerima orang foto. Jadi saya kalau nggak punya duit.
Gitu aja. Lebih lagi dari saya itu. Saya lebih gede ya. Kalau mereka nggak sayang, mana ada lari-lari tadi si hantunya kan dari seberang. Iya.
Dari ujung ke ujung udah dibilang yang berkostum ini semuanya teh langsung mau masuk ya Kang ya.
Paling menarik ada nggak sih, Kang, yang berkesan ketemu sama warga-warga? Oh, ada satu momen paling lucu ya.
Saya kan sholat Jumat telat di sebuah masjid, kan nggak diistimewakan dalam Islam ya, kalau telat.
Ya duduk sedapatnya lah ya. Udah aja duduk, sholat.
Dengar ceramah gitu. Terus pas beres tahiyat kan, aku salaman ke yang sebelah. Dia ketawa, "Pak, nama saya Ridwan Kamil."
Juga. Wah, kamu ngarang-ngarang. Itu beneran Iya, mau ngarang-ngarang. Mana KTP-nya? Aku bilang, bener Ridwan Kamil, sales Toyota. Lucu banget. Sebelahan.
Allah takdirkan Ridwan Kamil wali kota dengan Ridwan Kamil sales Toyota. Bener-bener Ridwan Kamil.
Ada di postingan dulu. Ya ampun. Bisa gitu ya. Iya. Sarua nami sarua. Persis namanya Ridwan. Itu benar.
Di KTP-nya saya Kalau Ridwan Anu kan masih oke lah ya. Namina sama, iya. Sarua gitu bener-bener. Ini
Ridwan Kamil sebelahan gitu. Sebelahan. Cuma beda nasib, Kang. Beda nasib. Beda nasib aja, Kang. Ridwan Kamil itu kayak langsung gini ya, Kang.
Terus yang lucu awal-awal ya, Bu Cinta sekarang udah terbiasa. Dulu Bu Cinta suka stres.
Nama saya kan awal-awal jadi wali kota kan warga itu kan Pak Wali, Pak Wali. Bu Cinta disikut dong sama.
Ibu-ibu. Namun. Ibu jangan kelamaan nempel Pak Ridwan Kamil nih, gantian. Aku juga kan mau vote. Dulu belum.
Hafal itu istrinya. Oh. Udah gitu nyuruh lagi, fotoin. Pasti Bu Cinta langsung, aduh, awas ya pulang. Aduh. Kayaknya Bu Cinta tuh pengen nabok sih Mimin. Ngambek. Kesel pasti. Tapi akhirnya harus sabar.
Jangan menua tanpa arti, menualah dengan karya dan inspirasi.
Saya Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat, selalu bersama orang-orang kreatif di
Ada hantu superhero, ini yang membangkitkan ekonomi kreatif dan pariwisata Jawa Barat.
Terima kasih untuk CNN. Kalau saya teriak CNN, teriak apa?
Terus membangun komunikasi politik namun tetap santai dan.
Memiliki target menjadi kunci berpolitik ala Ridwan Kamil. Lalu ke manakah Kang
Emil akan menentukan arah politiknya menuju 2024. The Politician, dialog.
Politik untuk menggali esensi dan menagih aksi, bukan sekedar sensasi. Saya
Nova Nayantaka, sampai jumpa.